Macam apa nih begini? Gue yakin belum.

Isi rumah ini. Ulangin.
Dari awal atau lo gua pecat. Ngerti nggak? Jangan, jangan ya. Iya. Saya akan ngepel.
Semuanya lagi. Bagus. Tuh kan, Li, mirip banget kan? Iya yuk, persis banget. Hah?
Sini, bawa-bawa tuh gembel sama kamu. Pulang sana, bawa dia sama kamu balik. Ibu nggak mau.
Ini, tapi Bu, pergi. Gua sambit ya.
Udah, yuk. Udah, mendingan sekarang kita keluar aja yuk. Yaudah yuk. Moga-moga aja mereka nggak curiga. Makasih ya, Nya. Makasih banget. Nyonya sudah mengusir mereka.
Baik pula. Jangan banyak cincong, lo ngepel aja. Kamu yakin kamu lihat Ingrid, Lia? Iya, sampai sekarang Lia masih belum punya bukti.
Sih, Pa? Lia tuh yakin gak mungkin ada orang lain.
Mirip, kecuali kembar. Dan Papa yakin kan kalau Tante Ingrid tuh nggak punya kembaran? Bu, Ibu tenang aja ya. Lia bakalan selidikin semua ini kok.
Emang benar terbukti.
Tante Ingrid itu masih hidup, ibu pasti bakal segera keluar dari sini. Ibu sabar ya. Iya, Lia. Jadi kamu ngerasa pembantu
lo untuk saat ini maritime akibat namun juga secara panjang
Ibu Ranti. Mari, Pak. Ranti, kamu dengar sendiri kan? Dokter bilang
Kondisi kamu sekarang udah membaik. Iya, Mas. Alhamdulillah.